Jelang pemilihan Presiden 2019, dalam survei yang dirilis Litbang Kompas beberapa waktu lalu, pasangan calon Jokowi Maruf Amin sekalipun masih unggul tapi mengalami penurunan. Sementara elektabilitas Prabowo Subianto Sandiaga Uno meningkat. Pasangan calon nomor 01 dinilai kalah dalam memberikan narasi dan militansi pendukung.
Menjelang pemilihan presiden 2019, militansi pendukung Prabowo Subianto Sandiaga Uno lebih kuat daripada pasangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Hal ini terpotret dari hasil survei Litbang Kompas yang menunjukkan elektabilitas Prabowo merangkak naik.
Sementara suara Jokowi turun dari survei terakhir pada Oktober 2018.
Dilansir detik.com, pasangan calon nomor urut 01 ini dinilai kalah dalam memberikan narasi dan militansi.
Karena narasi yang diciptakan kubu Prabowo Sandiaga lebih.
Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga sependapat bahwa tim sukses dan relawan Prabowo Sandiaga menang dari kubu Jokowi Ma'ruf Amin dalam memberikan narasi dan militansi.
Para relawan pendukung Prabowo Sandiaga bekerja secara mandiri.
Dikutip detik.com, politikus PAN ini menambahkan hasil evaluasi internal bahwa militansi emak-emak jauh lebih kuat dibanding dengan militansi yang lainnya.
Relawan Mama Prabowo Sandiaga menjadi faktor pembeda.
Dari relawan Jokowi karena relawan Mama 02 tidak gampang dipengaruhi.
Di sisi lain, tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf merespons dengan menyebut elektabilitas Jokowi Ma'ruf Amin masih unggul daripada Prabowo Sandiaga.
Menurut Irma Suryani Chaniago, juru bicara TKN Jokowi Ma'ruf kepada detik.com, tidak setuju dengan penilaian yang menyebut kubu 01 kalah dalam memberikan narasi dan militansi.
Militansi kubu Jokowi meningkat, dibuktikan dengan deklarasi dukungan yang
Irma menambahkan, hasil survei elektabilitas yang telah dirilis menjadi acuan pihak Jokowi Ma'ruf dalam bekerja.
Tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf tak terlena dengan hasil survei yang menguntungkan bagi Jokowi.
Sepekan terakhir, publik dibuat riuh oleh hasil survei beberapa lembaga.
Kedua kubu 01, 02 sama-sama bereaksi atas hal ini.
Bukan sekedar angka ya. Jadi.
Karena hasil survei kemudian bisa menggambarkan seberapa kuat landasan dukungan, kemudian militansi pendukung, sekalipun itu sampling.
Tapi sekarang pernyataannya, benarkah pendukung 02 lebih militan atau sebaliknya?
Kemudian apakah benar narasi petahana?
Dua hari menjelang pemilu, apa yang harus dipacu?
Kita bahas malam ini di studio.
Sudah bersama kami Mbak Irma Suryani Chaniago, jubir TKN Jokowi Maruf.
mbak irma selamat malam
Terima kasih sudah hadir di sini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kemudian ada Bang Mardhani Alisera.
BPN Prabowo Sandi, Bang Mardhani.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan juga ada Mas Ari Nur Cahyo, Direktur Eksekutif Para Sindiket.
Mas Ari, terima kasih.
terima kasih selamat malam
Mas Ari adalah salah satu orang yang kemudian mengatakan soal militansi dan narasi kedua kubu ini ketika ramai-ramai soal survei Litbang Kompas.
Jadi siapa yang menurut Anda lebih militan sekarang?
Secara umum, karena kita melihat sebenarnya tren penurunan Pak Jokowi itu sudah terjadi sejak Desember.
Baru itu para sindiket mencoba merangkai.
Hasil survei dari sejak September sampai dengan Desember.
Menurun atau stuck nih?
Terjadi tren penurunan walaupun kecil ya.
Dan itu kemudian ketika bulan Maret Kompas membuat komparasi dari Oktober sampai dengan Maret terjadi penurunan.
Di angka Pak Jokowi ini kan harus menjadi katakanlah apa namanya peringatan untuk kubu 01 dan juga menjadi katakanlah opportunity untuk kubu.
Dua seperti itu. Nah, ketika analisis secara umum memang dari segi narasi, narasi Pak Jokowi ini secara umum memang.
Nampak ya, saya melihat, kami melihat bahwa Pak Jokowi seperti memikul beban narasi itu seorang diri.
Kabinet kerja kurang menyuarakan bagaimana capaian kinerja.
Kemudian apa namanya TKN kurang mengemas bagaimana sebenarnya mengemas capaian kinerja di luar infrastruktur seperti apa misalnya.
Lalu sebenarnya relawan.
Relawan hanya barisan dukungan deklarasi yang kemudian sulit untuk katakanlah memastikan, mengukur bagaimana mengkonversi.
Banyaknya dukungan dan deklarasi dari Pak Jokowi.
Di banyak tempat itu menjadi katakanlah real voter.
Jadi mengubah dari masa pendukung menjadi masa pemilih di TPS.
Nah, nampak dari pergeseran katakanlah suara yang kemudian dari Oktober, dari bulan Maret.
Yang sebenarnya Pak Jokowi masih unggul, masih peluang menang.
Tetapi kan kemudian agak merisaukan para pendukung 01 itu ketika marginnya katakanlah semakin menyempit.
Dan kemudian ini kan harus dievaluasi untuk 01.
Dan kemudian 02 juga harus melihat bagaimana kira kira takaran peluang.
Untuk supaya nanti kontestasi di 17 April ini menjadi real battle.
Yang kemudian bisa secara demokratis dan berkualitas.
Kedua pasangan ini punya peluang untuk katakanlah memenangi kontestasi ini.
Tinggal 22 hari lagi, Mbak Irma.
Sebenarnya kemarin wake up call dengan hasil hasil survei itu memang apa kemudian yang diambil dari teman teman TKN?
Saya kira begini.
Kalau TKN kan kami menghormati semua survei.
Baik yang menguntungkan maupun yang kurang menguntungkan.
Semua survei itu kami jadikan, hanya kami jadikan sebagai tolok ukur kerja sebenarnya.
Jadi kami juga punya survei internal.
Tapi kan kita tidak pernah mau mengklaim dan melempar itu ke publik.
Karena itu hanya untuk dasar pijakan kami bekerja saja.
Jadi dalam hal kaitan elektabilitas yang dikatakan turun tadi.
Kami tidak melihat itu di seluruh.
Kalau kami lihat dari rata-rata survei yang ada di Indonesia.
Dari seluruh survei.
Kita tidak melihat ada penurunan itu ya.
Kalau saya lihat dari seluruh rata.
Di rata-rata ya.
Tapi ya seperti yang kami bilang tadi.
Bahwa kami menghormati apa pun itu hasilnya.
Dan itu menjadi tolok ukur bagaimana ke depan kami bisa bekerja dan merebut kemenangan.
Itu saja sih sebenarnya.
Termasuk evaluasi kemarin terkait soal narasi misalnya yang dikatakan Mas Ari itu.
Itu kan Mas Ari ya.
Tapi kalau menurut kami sih narasi kami sudah cukup baik.
Tkn juga mengemas narasi ke publik.
Menginformasikan semua program ke publik.
Kita memang selalu menggunakan data.
Mungkin tidak menarik bagi.
Bukan bagi pemilih.
Sebagian masyarakat mungkin ya.
Sebagian masyarakat yang memang bukan pendukung kami.
Mungkin itu tidak menarik.
Karena memang hari ini yang menarik itu adalah hoax, sara, dan fitnah.
Jadi itu yang menarik.
Memang di sebagian masyarakat yang.
Suaranya lebih kencang ketika mendengar hoax, sara, dan fitnah.
Tapi untuk bicara soal program dan lain sebagainya.
Mereka selalu mengatakan bahwa.
Memang itu yang harus dilakukan incumbent.
Kan seperti itu.
Jadi memang itulah yang menjadi.
Itu yang kemudian dikatakan kemasannya.
Mengemasnya ya itu.
Dan ini kemudian menjadi keuntungan tentu saja bagi 02.
Di sini Bang Mardhani sejak datang tadi sumringah gitu ya.
Mungkin pengaruh dari hasil survei beberapa.
dari dulu senyum terus loh
Sepekan terakhir gitu ya.
Termasuk itu berarti.
Termasuk militansi itu kemudian sudah diukur.
Dan sekarang tinggal 22 hari lagi ke depannya itu?
Hasil evaluasi yang terakhir?
Yang pertama tentu Putri.
Pada strategi kami.
Kalau ada hasil survei.
Hasil survei Litbang Kompas ini sebetulnya satu.
Di antara puluhan.
Yang puluhan tuh.
Tidak terlalu bagus.
Tapi khusus Litbang Kompas ini kami sangat bahagia.
Bersimpati pada Kompas hari ini.
Kompas di halaman 1.
Jawaban Kompas ditulis buat saya.
Kompas sebenarnya cuma menyampaikan secara objektif.
Apa hasil surveinya.
Itu disikapi dengan baik.
Di BPN selalu memandang survei itu dua fungsinya.
Cermin dan cambuk.
Cambuk untuk bekerja lebih keras.
Bahwa Pak Jokowi seperti apa?
Monggo, itu tugasnya Mbak Irma dan teman-teman.
Kami tugasnya terus memperbaiki diri.
Single message atau satu kesatuan message.
Kami beruntung udah punya eksperimen di Pilkada DKI.
Waktu Pilkada DKI.
2 minggu pertama kami kampanye kemacetan banjir.
Tapi nggak nendang.
Nggak ada respon.
Akhirnya kami buat FGD lagi.
Ketemu problem utamanya ternyata.
Ibu kota lebih kejam dari ibu tiri.
Keluar program OKOC.
Itu yang menjadi landasan.
Harga sembako dan lapangan pekerja.
Makanya apa pun pertanyaan ke Sandi.
Ujungnya ke situ.
Mau tentang diplomasi, mau.
Karena memang investasi ke situ.
Karena buat kami.
Memang harus fokus gitu.
Karena ternyata hasil surveinya jelas.
Narasi kami harga sembako, harga sembako.
Ada banyak kembangan yang lain.
Tetapi main message-nya.
Nah, nampaknya kalau ngelihat tren.
Untuk meraih apa?
Atau lebih ngegas lagi di 22 hari ke depan?
Sebelum ini kan masih kampanye tertutup ya.
Ketika kampanye terbuka.
Maka momentum itu kita coba perbesar.
Karena melibatkan semua.
Ini kayak sekarang nih Sandi udah 1.500 titik.
Pak Prabowo yang sebelumnya quote and unquote agak selektif.
Sekarang hampir tiap hari di banyak tempat.
Dan itu menurut kami.
Menghasilkan momentum yang luar biasa.
Kami percaya angka selalu berubah.
Yang terpenting tren.
Alhamdulillah trennya ada di
Militansinya bagaimana sekarang?
Mas Ari, kalau misalnya melihat itu.
Anda bisa mengatakan itu?
Kalau kita lihat militansi.
Sebenarnya kita melihat sebenarnya bagaimana gelaran panggung.
Atau pernyataan sikap dukungan dari kedua pasangan calon ini.
Kalau kita lihat di.
Sama-sama rame itu kayaknya kok.
Ya, tapi kalau sebenarnya expose media segala macam.
01 untuk dukungan deklarasi itu lebih ramai.
Daripada karena 02.
Di banyak tempat yang alumni SMA.
Yang alumni perguruan tinggi.
Tetapi ketika terjadi kita bandingkan.
Oktober dan Maret itu tidak ada terjadi.
Justru suara Pak Jokowi turun.
Itu menjadi pertanyaan.
Militansi para pendukung Pak Jokowi.
Militansi para Jokower.
Militansi para katakanlah kecebongers ini seperti apa.
Ini kan menjadi pertanyaan kita.
Karena kan militansi itu kan soal bagaimana.
Semangat dan kesetiaan berjuang.
Sampai dengan titik finish.
Finishnya itu ada di TPS.
Nah, sekarang pertanyaannya bagaimana mengkonversi?
Sekian banyak dukungan dari satu.
Katakanlah mau menjadi katakanlah masa pemilih.
Orang-orang yang akan memilih.
Kalau Bang Mardhani partainya jelas.
Bagi dia punya daftar.
Bukan daftar pemilih ya.
Dia bukan punya daftar kader.
Daftar pemilih sudah ada.
Satu sudah punya daftar pemilih itu.
Nanti kita bahas sebenarnya.
Seberapa militan mereka.
Para pendukung 01 atau 02.
Kalau yang ada di meja saya ini.
Saya yakin dua-duanya militan ya.
Satunya Joko Orbang.
Satunya Prabowo banget.
tetap bersama kami di cnn indonesia
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita bicara soal militansi sekarang.
Saya tanyakan langsung pada mereka yang selama ini militan.
Pengukurannya memang mungkin agak sulit dilihatnya bagaimana. Tapi.
Kalau misalnya yang di bawah.
Mbak Irma kan turun ke bawah melihat sendiri seperti apa.
Gimana sih sebenarnya?
Kalau menurut saya hari ini.
Menurut pribadi ya.
Kacamata pribadi saya.
Militansi pendukung hari ini ada yang militansi kanan.
Ada militansi kiri.
Kalau yang
Saya cek kok di.
Kalau yang kanan itu kan bicaranya soal bagaimana program kerja.
Bagaimana Indonesia ke depan menjadi lebih baik.
Pokoknya itulah yang dibicarakan.
Tapi kalau militansi kiri ya nggak ada cerita.
Pokoknya saya harus menang.
Gimana pun caranya mau gue pikirin gitu.
Pokoknya semua orang dimusuhin.
Semua orang dibully.
Semua orang dimusuhin.
Dan itu yang berbahaya menurut saya.
Bagi kita ini kan kontestasi politik ini kan harus menggembirakan.
Karena yang harus dimenangkan kan adalah rakyat ya.
Bagaimana rakyat besok ke depan ini menjadi lebih baik.
Kesejahteraannya dan lain sebagainya.
Sehingga tidak boleh ada perpecahan di akar rumput ya.
Di bawah ya, nggak boleh ada perpecahan.
Hari ini kan sudah terjadi perpecahan itu.
Antara yang militansi kanan dan kiri ini.
Ini yang kemudian harus kita waspadai bersama.
Baik 01 maupun 02.
Karena ini akan merugikan kita.
Akan merugikan Indonesia kalau seperti ini.
Karena bagi saya pribadi aja ya.
Mau yang menang siapa pun bagi saya pribadi nggak ada masalah kok.
Yang penting jangan sampai persatuan dan kesatuan bangsa ini terpecah-pecah.
Karena terlalu mahal harganya.
Jadi saya sama Bang Mardani Alisera, kami ini militan loh.
Bang Mardani militan, saya lebih militan.
Tapi kan kita tahu fungsi dan tempatnya.
Saya kira itulah.
Ya, mengetahui fungsi dan tempatnya.
Itu kira-kira mungkin yang menjadi kunci ya sekarang, Bang Mardhani.
Yang pertama, hasil survei Litbang Kompas saya rujuk lagi.
Dukung Pak Jokowi di pihak kami.
Tapi di bawah Gerindra ada PKS.
Kalau teman-teman Demokrat, PAN dan Berkarya itu sekitar 60-an lah gitu loh.
Buat kami ini sudah sangat bagus ya.
Karena mengarahkan partai politik untuk full mendukung capres pada saat bersamaan juga ada pileg.
Itu pekerjaan yang luar biasa.
Tidak mudah ya.
Agak-agak curhat juga ya.
Gak mau mereka gitu loh.
Jadi kami yang caleg-caleg juga gitu.
Kalau Mbak Irma sama saya agak beruntung lah.
Kita di BPN dan TKN.
Dapat panggung diundang CNN gitu loh.
Kalau caleg aja gitu loh.
Udah jungkir balik kita gitu loh.
Alhamdulillah jungkir bisa balik lagi gitu.
Kalau jungkir-jungkir terus gawat.
Belum tentu menarik juga gitu.
Nah, makanya buat saya ini eksperimen pertama kita.
Saya sih berharap Mas Ari ya, dan semua para akademisi mencatat ini dengan baik seluruh prosesnya.
Jadi akan bisa menganalisa ketika disatukan ini baik atau buruk untuk demokrasi kita ke depannya ya.
Karena bagaimanapun pilpres punya nuansa yang sangat berbeda dengan pileg ya.
Ketika pilpres memang ketokohan ini luar biasa.
Ketika pileg ini sebetulnya ada kelebihan.
Nasdem kayak apa?
Lama kelamaan kita makin menguat ideologi partainya.
Party ID kita masih rendah.
Tiba-tiba sekarang udah diganggu sama pilpres itu.
Makin berantakan party ID gitu loh. Gitu loh.
Jadi buat saya ini eksperimen baik.
Tapi kami mencoba mengelola semuanya untuk betul-betul bisa memenangkan pilpres dan pileg.
Tapi kalau misalnya dalam saat sehari hari misalnya jualan militan di bawah itu kan teman-teman PKS itu juga terkenal itu militansinya.
Jadi sebenarnya tidak ada kesulitan dong.
Karena itu PKS bersyukur.
Padahal minta maaf, jujurnya kan Prabowo dengan Sandi bukan kader PKS.
Padahal artinya mereka bukan pimpinan kami.
Tapi kami full mendukung penuh ya.
Nah, sehingga kalau menurut kami ada kelebihan 02.
Ya, kami nggak punya uang, nggak punya media.
Kekurangan ini ternyata mampu kita konversi menjadi militansi.
Kalau Putri lihat di lapangan, Sandi kalau kampanye, saya ikut Sandi.
Benar-benar di lapangan, benar-benar di tempat-tempat yang nggak bayar gitu loh.
Tapi masyarakat urunan gitu.
Di beberapa tempat malah nyumbang.
Nih.
Ngasih duit gitu ke Prabowo atau ke Sandi.
Menurut saya itu mungkin blessing in disguise.
Dengan segala kekurangan kita maju terus, ternyata militansi kita meningkat.
Oke, oke. Mas Ari, itu juga menurut Anda apakah menjadi kunci?
Jadi dari partai-partai politik kan kita sudah kenal misalnya yang PKS kita kenal door to door seperti apa sudah terbukti.
Kemudian di Pilkada Jabar misalnya.
Kemudian dari PDI Perjuangan atau misalnya dari PKB, kalau misalnya dari TKN juga begitu.
Militansi partai di sini apakah juga bisa dilihat dan menjadi ukuran?
Ya, kalau bicara militansi, kader-kadernya partainya Bang Mardhani sampai membawa keluarga, anak istri ya.
Untuk anak-anak sampai kemudian Bawaslu memberikan kritik pengawasan.
Itu ekspresi bagaimana militansi kader-kader PKS itu harus kita akui. Itu.
Tapi bicara persoalan di sini adalah memang terjadi memang katakanlah penurunan emosi militansi dari apa namanya pasangan.
Para pendukungnya karena dua sebab.
Yang pertama adalah ini kan sindrom petahana.
Sindrom petahana merasa bahwa sudah ada capaian yang banyak, ada fakta-fakta kinerja seperti itu.
Yang merasa, oh, kita sudah di atas angin.
Yang kedua adalah dari di atas anginnya diafirmasi oleh banyak hasil survei.
Itu apa namanya sindrom merasa sudah menang itu sebenarnya membuat posisi barisan mendukung 01.
Ya sudah, mau pilpresnya kapan, mau hari ini, mau 17 April, Jokowi menang.
Nah, ini menurunkan katakanlah emosi militansi dari para pendukung 001.
Dan kemudian kondisi sebaliknya di 02 itu kan kondisi sebab pas-pasan gitu lah.
Kondisi sebenarnya sebagai penantang kondisinya seperti tertindas.
Sehingga dia mengusung apa namanya katakanlah apa namanya euforia narasi perubahan.
Melawan katakanlah narasi, katakanlah status quo karena sebagai petahana.
Tidak narasi narasi program visi misi Pak Jokowi.
Jujur kalau bicara visi misi program, saya lebih memberi nilai lebih bagus daripada visi misinya Pak Prabowo Sandi.
Tapi bagaimana mengemas tadi ya, mengemas.
Beda gitu kan, karena ada perbedaan.
Visi misi menjadi narasi yang kemudian dideliver ke publik.
Mohon maaf, memang lebih pendekatan taktis yang dilakukan 02 sepertinya lebih frekuensi lebih masuk ke publik daripada.
Saya nggak sependapat ya dengan Mas Cahyo ketika mengatakan bahwa misalnya kami euforia dengan apa namanya hasil survei.
Sama sekali enggak itu enggak benar sama sekali.
Karena kami di TKN itu nggak pernah melihat hasil survei itu menjadi sesuatu yang membuat kami melambung lambung gitu ya.
Bahkan kami selalu melihat hasil survei itu dengan biasa biasa saja.
Bahwa hasil survei itu merupakan tolok ukur bagaimana kami bekerja.
Sehingga kami tidak pernah mengklaim, tidak pernah juga mengatakan berapa hasil survei internal kami.
Itu saja harusnya Pak Mas Nur Cahyo juga harusnya sudah tahu bahwa kita tuh bekerja sungguh-sungguh.
Yang kedua, deklarasi deklarasi yang dilakukan itu hanya sekedar satu strategi dari masyarakat yang memberikan apresiasi kepada kami.
Tapi itu bukan satu, apa namanya, bukan strategi yang kemudian finish sampai di situ.
Kemudian itu akan kita elaborasi, setelah itu kita elaborasi untuk turun dengan door to door.
Tapi kan kami, cara kami door to door dengan cara tim 02 door to doornya beda.
Kami door to door kami dengan program, dengan ketok pintu, dengan bicara program.
Tapi kalau door to door misalnya yang lain sampai ada yang ditangkap polisi dan lain sebagainya, itu kan kemudian menjadi berita.
Nah, narasi-narasi seperti itu yang kemudian diangkat oleh Pak Nur Cahya sebagai suatu narasi yang luar biasa karena itu diliput media gitu berlebihan.
Kalau kita nggak seperti itu.
Kita tetap konsen pada kampanye program, kampanye soft ya, kampanye yang berkualitas seperti itu yang kita lakukan selama ini. Karena memang kita incumbent.
Kita juga nggak boleh, apa namanya, kita juga nggak mau nanti dikatakan bahwa kita menyerang dan lain sebagainya.
Pak Jokowi baru bicara sedikit keras saja sudah dikatakan menyerang.
Padahal Pak Jokowi tidak menyerang dia, dia ingin mengatakan, saya ini sudah cukup loh Anda bully.
Saya ini sudah cukup loh Anda hina.
Nggak boleh lagi enough.
Saya ini presiden kan.
Dia harus bilang begitu.
Dan ini yang luput menurut saya dari analisis yang disampaikan beliau.
Terhadap militansi dari kami sendiri.
Tapi kalau misalnya soal narasi-narasi gitu kan, sementara selama ini mungkin yang dilihat oleh katakanlah kemarin kalau dari Litbang Kompas itu yang cukup bergeser itu adalah suara milenial.
Mungkin yang narasi-narasi yang lebih mudah dimengerti adalah narasi 02. Itu bagaimana menurut Mbak Irma?
Ya itu tadi kalau dikatakan contoh ya.
Kalau dikatakan bahwa narasi narasi dari 02 dianggap lebih mengena di milenial.
Tapi kita coba kembali lagi misalnya begini.
Ketika Pak Jokowi mengatakan soal unicorn atau kemudian Pak Ma'ruf Amin mengatakan dekakon.
Artinya itu kan sebenarnya narasi kami justru jauh lebih baik gitu loh untuk masuk ke kalangan milenial.
Sampaikan sekali lagi di sini bahwa memang begini, suara kami ini banyak tapi nggak keras.
Tapi suara di sana mungkin nggak banyak tapi keras.
Oke, baik, baik. Setelah jeda kita bahas soal itu ya. Tetap bersama kami. Nanti Bang Mardhani jawab. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya langsung ke Bang Mardhani bahwa yang suaranya sedikit tapi kemudian ehonya besar itu diakui juga oleh.
Diakui karena kita suara sedikit itu tadi job and price, job and price terus gitu loh.
Pokoknya Sandi selalu bicara, makanya ketika, dan sejujurnya kami agak kaget ketika gulungan kami bahwa kami fokus seharga sembako murah dan penyediaan tenaga kerja.
Eh, tiba-tiba Pak Jokowi ngeluarin kartu prakerja, kartu sembako murah.
Jadi menurut kami malah Pak Jokowi follower kami gitu kan.
Boleh ditafsirkan macam-macam, tapi dua isu ini isu kami gitu loh.
Dan itu secara konsisten kami lakukan gitu loh.
Dan karena itu kami di BPN sudah merasa, ayo momentum sudah dapat, sekarang tinggal bagaimana merapikan teritori.
Itu yang sedang kami rapikan. Karena itu strategi kampanye terbuka kami juga banyaknya Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Timur.
Karena jujur, kalau pilpres Jawa ya.
Tiga provinsi besar nih, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur dapat dua, peluang menangnya besar. Ya.
Soal ambil Jawa Barat sama Jawa Timur, insya Allah menang.
Gitu loh. Yang lain akan ngikut.
Nah, sehingga menurut kami kalau suara kami speak up lebih kuat, menurut kami karena kami fokus pada message yang tunggal itu.
Karena itu yang ditunggu masyarakat gitu loh.
Belum lagi tentu ada kembangannya.
Ada partai emak-emaknya yang rame gitu loh.
Sandi memang milenial banget gitu loh.
Mau digimanain Sandi juga.
Sambil lari gitu loh.
Slimnya dapet gitu loh.
Kemarin di Sragen ikut dancing. Ya.
Kemudian catwalknya jalan gitu loh.
Dan itu naturally gitu loh.
Bukan dibuat-buat, memang sandinya juga seperti itu.
Sehingga kami sih bersyukur.
Saat ini momentum kami dapatkan, tetapi kami paham.
Pak Jokowi ini adalah kompetitor yang sangat tangguh karena rajin sekali turun ke bawah.
Nah, tidak ada yang selesai sebelum 17 April.
Karena itu pekerjaan kami sekarang jaga militansi, terus fokus, siap-siap. Insya Allah 17 April kita dapat presiden baru.
Mbak Irma, apa yang dipacu sekarang?
Memang masih unggul di survei-survei tapi harus digedor lagi misalnya.
Sebenarnya kalau program kerja soal sembako clear.
Semua program clear kita.
masyarakat semua menikmati
menikmati itu.
KJP plus kan tinggal tambah plus.
Nanti besok ikut lagi nih.
Kartu Indonesia, kartu apa namanya?
Murah plus.
Dari awal mereka follower kita kan.
Selalu tambah plus plus.
Karena mereka nggak punya program kerja.
Jadi kerjanya cuma nambahin plus plus plus gitu ya.
Nah, sementara kalau itu bagi kami udah clear.
Nah, sekarang tinggal kami sedang membersihkan.
Mengklinerkan mindset masyarakat yang terpapar hoax, fitnah dan sara.
Itu menjadi kerja kami sekarang.
Nah, kalau yang lain kita sudah selesai.
Jadi tinggal tiga ini.
Nah, inilah yang memang kemudian akan kita rebut juga.
Karena alhamdulillah sekarang sudah mulai banyak yang faham bahwa selama ini mereka salah.
Menilai bahwa misalnya ada isu PKI.
Ada isu azan itu nggak dilarang.
Kemudian ada black campaign tentang apa namanya.
Tentang LGBT dan lain sebagainya gitu ya.
Itu kan semuanya sudah tersampaikan ke publik.
Dan publik ada beberapa yang memang terpapar itu.
Nah, itulah yang kemudian kami akan clearkan di bawah.
Mas Hari, sekarang tinggal 22 hari ini berat juga.
Karena bapak-bapak dan ibu-ibu ini juga harus berjuang untuk partai yang masing-masing.
Tapi tetap jualan paslon.
Jadi memastikan bahwa angka-angka apa ya?
Angka angka itu bisa benar benar tersil dengan baik untuk mereka mereka ini apa?
Yang pertama adalah tadi.
Banyak dukungan, banyak deklarasi.
Itu bagaimana memastikan mengkonversi dari dukungan deklarasi yang begitu marak.
Itu menjadi katakanlah jumlah biting kalau bahasa Jawa.
Itu jumlah apa namanya coblosan suara.
Jumlah biting di apa namanya di TPS itu yang pertama.
Dan itu door to door untuk memastikan face to face.
Tidak cukup saja dengan door to door.
Tapi harus man to man.
Jadi bagaimana memastikan apa namanya daftar dalam DPT itu memang dipastikan.
Untuk adalah memberikan suara ke capres yang saya dukung.
Jadi tidak cukup door to door, tapi man to man. Yang kedua.
Yang ketiga adalah sebenarnya di luar semua jualan program, janji segala macam.
Satu hal sebenarnya Pak Jokowi ini sudah.
karena banyak yang di stadion koneksi dengan libur
Tapi masih lemah dalam mem-packaging dalam narasi yang lebih strategis.
Strategis ya, tetapi ketika berhadapan dengan katakanlah sembako dan job tadi dan pekerjaan itu kami berkontestasi agak.
Susah di bawah. Sehingga perlu apa namanya strategi untuk bagaimana.
Mendeliver pesan-pesan katakanlah narasi Pak Jokowi supaya lebih.
Lebih bukan hanya Pak Jokowi, saya pikir Pak Jokowi sudah cukup baik mendeliver itu.
Tapi bagaimana menteri misalnya, bagaimana TKN sebenarnya, bagaimana relawan itu difungsikan.
Semua potensi itu harus didayagunakan untuk memastikan bahwa semua dukungan yang ada situ adalah sebenarnya untuk katakanlah mendukung jagoannya.
Nah, karena tidak linier bahwa masa apa namanya pendukung dengan masa pemilih itu tidak linier. Nah,
Bagaimana itu dipastikan supaya pergeseran suara itu tidak menjadi ancaman kekalahan untuk dua.
Oke, baik, menarik sekali. Terima kasih sudah hadir untuk berdiskusi malam ini.
PR terbesar untuk Mbak Irma kemudian Bang Mardhani untuk mengunci hati pemilih ya.
Supaya nggak goyah jalan dari rumah, niatnya apa, kemudian dalam kotak suara.
Diikat juga sama doa. Nah, itu dia.
Diikat juga Satu tadi pesan soal bagaimana persatuan dan kebangsaan kita itu harus menjadi.
Pesan kita bersama karena siapa pun presidennya, Indonesia tetap harus utuh menjadi bangsa yang besar.
Baik, baik. Terima kasih Mas Ari, Bang Mardhani, terima kasih banyak.
Mbak Irma, terima kasih.
Mungkin kita baru ketemu lagi nanti ya setelah coblosan.
Besok akan kembali ke Dapil. Terima kasih sudah menyempatkan hadir di sini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.